Sementara itu dari pengungkapan kasus korupsi BLBI, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Menahan tersangka kasus dugaan suap penerbitan surat keterangan lunas bantuan dana likuiditas Bank Indonesia.
Atau SKL BLBI Syarifuddin Temenggung. Mantan Ketua Badan Penyehatan Perbankan Nasional atau BPPN ini.
Sempat menyatakan keberatannya dengan tuduhan KPK.
Penahanan dilakukan KPK setelah Syarifuddin Temenggung menjalani pemeriksaan sebagai tersangka.
Dalam kasus penerbitan surat keterangan lunas atau SKL BLBI hari ini.
Syarifuddin ditahan di rumah tahanan Jakarta Timur cabang KPK selama 20 hari ke depan.
Selain menyatakan keberatan akan status dan penahanannya,
Syarifuddin juga sempat menunjukkan laporan pertanggungjawabannya sebagai Kepala BPPN.
Sudah ada persetujuan dari KKSK, dari semuanya.
Saya hanya mengikuti aturan dan mohon maaf.
Dan saya sudah punya tugas ini, Pak.
Ya ini saya jelaskan. Jadi semua yang saya kerjakan di BPN sudah seperti ini. Pak, ke bawah dikit, Pak, tunjuk.
Jadi ini sudah ada semua, sudah ada semua. Semua.
Semuanya sudah mengatakan bisa dilaksanakan.
Dan masalah hak tagih 4,8 triliun yang dipermasalahkan oleh KPK.
Itu sudah saya serahkan kepada Menteri Keuangan.
Dan Menteri Keuanganlah yang menjual itu dengan harga 220 miliar.